Selamat siang, hingga kini Pusat Polisi Militer Angkatan Darat atau Puspomad
Masih melakukan penyelidikan kasus penyerangan terhadap Polsek Ciracas beberapa waktu lalu.
Total 51 personel TNI AD telah diperiksa dalam kasus ini.
Dari 51 orang tersebut, 29 status anggota di antaranya telah ditingkatkan menjadi tersangka.
Sementara itu, Prada MI yang diduga sebagai pelaku penyebaran berita bohong.
Saat ini masih menjalani perawatan dan berstatus saksi.
Selain itu, Puspom TNI memeriksa 8 anggota TNI Angkatan Laut dan TNI Angkatan Udara.
Yang diduga terlibat dalam penyerangan.
Namun kedelapan orang ini berstatus saksi.
Penyelidikan kasus ini pun masih terus dilakukan dan tidak tertutup kemungkinan akan ada tersangka tambahan.
Para pelaku nantinya dapat dijerat dengan pidana perusakan dan penganiayaan.
Dengan hukuman maksimal 5 tahun 6 bulan penjara.
Sektor makulanya ada di titik. Pertama, melakukan tindakan pembalasan terhadap pengeroyokan yang dilakukan terhadap Prada MI.
Meskipun kenyataannya dari hasil penyelidikan Prada MI menyampaikan berita bohong.
Merasa tidak puas dan tidak percaya atas keterangan dari pihak Polsek.
Bahwa Prada MI mengalami kecelakaan tunggal.
Jiwa Korsa terhadap Prada MI.
Melampiaskan karena sudah terprovokasi.
Dan telah terhubung bersama kami koresponden CNN Indonesia Iwan.
Angkatan Darat yang telah diperiksa dan di mana 29 di
Antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan sementara sampai saat ini Prada MI sendiri masih dalam perawatan.
Karena mengalami luka yang cukup serius.
Dan karena itu belum bisa diperiksa secara intensif.
Dan kemudian statusnya pun masih sebagai saksi.
Namun demikian untuk Prada MI sendiri masih akan dilakukan juga.
Karena ada dugaan bahwa ia menggunakan narkoba.
Karena ia bisa mengalami kecelakaan tunggal begitu.
Jadi ada dugaan dia menggunakan narkoba sampai saat ini.
Sampel dari darah, rambut maupun yang lainnya.
Masih diperiksa oleh dari BNN di Lido.
Dan sampai saat ini hasilnya belum keluar.
Jadi kita sendiri masih menunggu sampai kapan statusnya bisa ditetapkan sebagai tersangka atau tidak.
Dan selain dari Angkatan Darat, ternyata juga ada oknum dari angkatan lain yang ikut.
Diduga ikut dalam penyerangan pada Sabtu lalu.
Di mana dari 8 orang tersebut, 7 di antaranya dari Angkatan Laut.
Dan satu dari Angkatan Udara.
Namun pemeriksaan itu baru dilakukan pada hari ini.
Dan ke-8 di antaranya itu, ke-8 orang tersebut masih berstatus sebagai saksi.
Dan untuk selanjutnya juga.
Motif yang sudah diketahui dari penyelidik dari Puspom TNI AD adalah
Yang utama adalah motif untuk balas dendam.
Karena pada awalnya Prada MI sendiri menyebarkan berita bohong.
Bahwa ia dikeroyok oleh preman di sekitar kawasan Ciracas.
Dan yang utama juga adalah.
Para pelaku ternyata sebenarnya sudah mendatangi Polsek Ciracas.
Dan meminta keterangan dari kepolisian terhadap kasus yang terjadi terhadap Prada MI.
Namun mereka tidak puas dan kemudian melakukan penyerangan.
Sampai saat ini juga penyelidikan masih terus berlangsung.
Dan tidak menutup kemungkinan bahwa tersangka akan terus bertambah.
Dan tadi juga Puspom TNI AD menjanjikan bahwa penyelidikan nanti akan berlangsung secara terbuka.
Transparan, dan akan terus diupdate perkembangannya secara terbuka melalui media maupun media sosial.
Lalu bagaimana dengan warga yang menjadi korban penyerangan?
Ya baik Sarah, dan sampai saat ini memang ada 16 orang korban.
Menurut data dari TNI Angkatan Darat dari Pangdam Jaya yang
Melakukan pendataan ada 16 orang korban warga sipil yang menjadi korban luka-luka dalam peristiwa tersebut.
Dan dari 16 orang korban tersebut ada juga 83 unit materi yang mengalami kerusakan.
Dan selain korban-korban luka juga dari TNI Angkatan Darat bergerak cepat untuk melakukan penggantian rugi.
Orang, total ada 90 orang yang akan digantikan rugi.
Dan dari 90 orang tersebut 79 di antaranya telah menerima ganti rugi sebesar 305 juta rupiah.
Total dari 90 orang tersebut nantinya akan
Mendapatkan ganti rugi total sebanyak 388 juta rupiah total dari semuanya.
Dan itu semua nantinya akan diganti oleh dari gaji para pelaku.
Namun untuk sementara karena ini harus dilakukan dengan cepat.
Maka ganti rugi ditalangi terlebih dahulu oleh pimpinan Angkatan Darat.
Termasuk dari Kepala Staf Angkatan Darat maupun dari Panglima Daerah Militer Kodam Jaya.
Jadi mereka menalangi terlebih dahulu dan nantinya setelah para korban ini mendapatkan talangan.
kemudian akan ditolak
Akan diganti oleh dari gaji para prajurit yang terlibat dalam penyerangan tersebut.
Dan selain itu juga dari korban-korban luka tersebut.
Sampai saat ini di RSPAD ada 3 orang korban luka.
Di mana dua di antaranya adalah anggota kepolisian.
Dan salah satu dari anggota kepolisian tersebut saat ini kondisinya masih cukup mengkhawatirkan.
Karena memang mengalami luka tembak gotri.
Karena pada saat kejadian ada penyerangan.
Ada pelaku penyerangan yang melakukan penyerangan menggunakan pistol airgun yang berisikan gotri.